Aku kita ngobrol-ngobrol jadi kemalaman deh.
Ya ampun, Ma.
Kok gitu sih? Kamu belanja di mana? Aku jemput deh.
Enggak usah, pak.
Ini mama udah mau pulang kok sekarang, ya.
Ya udah, hati-hati jalan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Untung bawa kunci serep.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Assalamualaikum.
Kok gak ada sih?
Katanya nggak enak badan.
Tumbuh sehat ya sayangku.
Ya Allah, aku sampai lupa sama Papa. Pasti Papa udah pulang nih.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma, kamu di mana?
Ini tadi badan aku udah enakan. Terus jadi aku pergi belanja.
Isi kulkas semuanya udah habis. Terus aku ketemu teman aku, kita ngobrol-ngobrol, jadi kemalaman deh.
Kok gitu sih? Kamu belanja di mana? Aku jemput deh. Enggak usah, Pak. Ini
Mama udah mau pulang kok sekarang, ya. Ya udah, hati-hati jalan ya. Assalamualaikum warahmatullahi.
Aduh, aku harus pulang sekarang. Padahal aku ingin sekali di sini menjaga cucu aku.
Jangan lupa, Tante. Jangan ceritain ke siapa pun soal Elsa.
Tante gak akan cerita sama siapa pun.
Tante mohon bantuan ini sama kamu.
Dan kali ini tante percaya.
Tante jalan sekarang ya.
Baru jam 9.
Kamu ya.
Sekarang waktunya.
Cek.
di setengah pocket
Pakai kode ya.
Apa coba kodenya?
Apa ulang tahun pernikahan?
ulang tahun mama
Gak kebuka.
ulang tahun gue
Ulang tahun.
Apa ya?
ini apa kodenya ya
Lagi.
Ulang tahun mama.

Ulang tahun Roy.
Gak bisa semua lagi. Ini apa kodenya ya?
Apa besok gue tanya mama aja.
Kalau sekarang mau.
Mama yang gantiin pampersnya.
Nggak Rena, nggak ibunya, sama-sama tukang iko.
Pasti kamu lagi mimpiin balon biru ya, Din.
Saya pasti akan bantu kamu mengurus bayi kita nanti.
Kok dia bisa denger isi hati gue?